Sekitar 50 ribu supporter Timnas Indonesia memenuhi Stadion Utama Gelora Bung Karno pada pertandingan lanjutan Grup A Piala AFF antara Indonesia menghadapi Thailand Kamis sore.
Antrian penonton untuk masuk ke area stadion telah terjadi sejak gate dibuka pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Para supporter skuad Garuda sudah tampak bersemangat menyambut laga klasik Asia Tenggara.
Ribu tiket yang disediakan telah terjual habis satu hari sebelum pertandingan berlangsung.
Pada laga kali ini hanya 70% kapasitas stadion yang dibuka bagi penonton.